Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono bertemu dengan Presiden Joko Widodo pada Senin sore di Istana Bogor, Jawa Barat.
Sebelum diketahui maksud dan tujuan Presiden ke-6 ini bertemu dengan Joko Widodo.
Rombongan SBY terpantau tiba di Istana Bogor sekitar pukul 16.52 waktu Indonesia Barat.
Dan dari pantauan tim di lapangan, mobil Vellfire hitam berplat nomor F414RI yang diketahui merupakan mobil milik SBY terlihat masuk melalui pintu pos 4 Museum Balai Kirti Istana Bogor, Jawa Barat dengan satu mobil pengawal di belakangnya.
Hingga pertemuan selesai sekitar pukul 17.44, belum ada konfirmasi mengenai maksud serta tujuan bertemunya SBY dengan Presiden Joko Widodo sore ini.
Namun berlangsungnya pertemuan ini menyusul Partai Demokrat.
Telah menentukan arah dukungannya ke baca pres Prabowo Subianto.